Banyak pada sidang kode etik serta telah diberi sanksi dari instansi kepolisian, bahkan beberapa di antaranya dipecat serta dihadapkan di muka persidangan.
Menimbang Eliezer Pudihang Lumiu telah membuat terang perkara hilangnya nyawa korban Yosua dengan keterangan Terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 Eliezer Pudihang Lumiu.
Terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.
Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022 oleh kami Wahyu Iman Santoso selaku Hakim Ketua.
Morgan Simanjuntak, Sarjana Hukum dan Alimin Suarjono masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum.
Pada hari Kamis tanggal 15 Februari tahun 2022 oleh kami, Hakim Ketua didampingi hakim anggota tersebut.
Dan dibantu oleh Saudara Aprisno SHMH dan Okta Aprianto SHMH.
Panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, serta dihadiri oleh Rudi Imawan dan
Sarjana Hukum, Magister Hukum, Jaksa Penuntut Umum, terdakwa serta tim penasihat hukumnya.
Saksi dan korban, dan ada subjek baru yang bisa dilindungi oleh LPSK, yakni justice collaborator.
Alhamdulillah, ini artinya hakim betul-betul memperhatikan selain pertimbangan subjektif.
Juga objektif dan juga mempertimbangkan masukan-masukan dari masyarakat.
Dan juga memperhatikan rasa ketidakadilan selama ini yang dirasakan oleh masyarakat.
Yang menjadi acuan hakim sendiri ini Pak, untuk mendapatkan 1 tahun lebih ini Pak, apa sih Pak sebenarnya Pak?
Ya, ini alhamdulillah, artinya dia tidak perlu diberhentikan dari anggota kepolisian.
Ini yang paling bersyukur saya. Itu yang paling harus kita syukuri.
Artinya tanggapan dari LPSK sendiri seperti apa Pak untuk pengadilan saat ini?
Ya, kami menghargai.
Pengadilan ini sudah berjalan secara baik dan alhamdulillah hasilnya betul-betul memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Untuk ke depannya Eliezer sendiri akan tetap dijaga oleh LPSK.
Oh ya, tentu. Tentu.
Untuk penjagaannya seperti apa Pak nantinya Pak?
Ya, kami akan koordinasi kalau dia harus ditempatkan di lapas, kita akan berkoordinasi dengan Dirjenpas untuk memastikan keamanan yang bersangkutan.
Sampai kapan, Pak?
Sampai hukumannya selesai.
Artinya sampai Eliezer kembali lagi ke pihak ke institusi kepolisian atau seperti apa, Pak?
Ya, setelah dia diputuskan bebas, nanti LPSK tetap akan memberikan perlindungan dan memastikan keamanan yang bersangkutan.